Kamu udah puas?
Bikin hidup aku jadi menderita.
Sedikit pun aku gak pernah takut sama kamu.
Karena sebenarnya aku nggak ada maksud buat ngantuin kamu.
Aku ngelakuin semua ini.
Karena aku pengen beristirahat dengan tenang, Din.
Untuk carikan jari tangan kanan aku yang hilang.
Tunggu.
Kuncinya semalam nggak ada deh.
Kamu gak sekolah?
Gak, Yul, aku kesiangan.
Enggak kok, gak apa-apa. Aku cuma jatuh aja semalam.
Ya ampun, udah gede masih aja jatuh.
Ya, kamu mau tahu nggak?
Semalam aku dihantuin sama hantunya Galang.
Aku beneran, aku gak bohong.
Aku punya buktinya.
Bukti apa lagi?
Sini ikut aku.
Enggak, semalam tuh kamar aku berantakan banget.
Dan posisi selimutnya nggak di situ.
Enggak. Tapi terserah kamu mau percaya sama aku atau enggak.
Tapi intinya aku gak mau dihantuin lagi sama Galang.
Yul, aku mohon ya sama kamu, kasih tahu aku.
dimana makan aku
Kamu ngapain ke kuburannya Galang?
Ya mungkin dengan cara itu Galang gak mungkin hantuin aku lagi.
Kuburannya di TPU Kampung Kandang.
Yaudah, kalau gitu anterin aku ya.
Ya, enggak. Aku banyak PR, cari aja sendiri.
dan juga datang setengah
ada yang berpikir
Dunia kita udah beda.
Jangan pernah ganggu aku lagi, aku mohon, Lang.
Aku baru kenal sama kamu.
Tapi kenapa kamu malah menghantui aku, Lang?
Jangan pernah ganggu aku lagi ya, Lang. Semoga aja Galang.
Ngikutin aku. Galang, Galang, lepas! Galang, lepasin aku! Galang! Galang.
Aku mohon Lang sama
Kamu jangan pernah ganggu kehidupan.
Aku lagi.
Lang, lepasin, Lang. Lang, lepasin. Gak.
Halo, kamu udah puas bikin hidup aku
Cuma mau minta maaf sama kamu. Maaf? Iya. Karena sebenarnya aku nggak ada maksud buat

Carikan jari tangan kanan aku yang hilang.
Tapi kenapa kamu harus minta tolong sama aku, Lang?
Sekian banyak orang.
Cuman kamu yang bisa ngeliat kehadiran aku.
Jari tangan kamu hilang di mana?
Di sekitar gerbang sekolah anakku.
Ayo cepetan masuk.
Ya, udah mau closing ini.
Aku yakin jari tangan aku hilang saat kecelakaan itu terjadi.
Aku gak bisa beristirahat dengan tenang, Din.
Aku mau minta tolong sama kamu.
Untuk carikan jari tangan kanan aku yang hilang.
Itu juga kalau kamu mau bersedia menolong aku.
Kalau tidak juga nggak apa-apa.
Aku akan cari lagi orang yang bisa melihatku.
Dan mau menolongmu.
Setelah aku bantuin nyari jari kamu yang hilang.
Jangan pernah kamu ganggu kehidupan aku lagi.
Kamu mau ke mana? Ini mah aku mau ke rumah Yuli.
Pinjem buku ya. Ya udah pulangnya.
Jangan malam-malam.
Iya, Ma. Oh iya, HP Mama ada di
Dalam kan? Ada, aku taruh atas.
Meja kok. Yaudah, aku berangkat dulu.
Ya, Ma. Ya, Ma. Itu kan bukannya temennya.
Neng Yuli. Ngapain di malam-malam di situ? Nah, jangan-jangan dia lagi.
Aja ketemu, ya kan gue diupain. Mang Kosim. Iya.

Aja, Neng. Nakut-nakutin aja.
Iya, emang aku beneran, aku emang lagi nyari jarinya Galang. Galang.